Prabowo dan calon wakil presiden Sandiaga Uno akan berangkat dari Kertanegara.
Setelah sholat Isya sekitar pukul 7 malam ke Komisi Pemilihan Umum Jakarta Pusat.
Untuk mengundi nomor urut Pilpres 2019.
Semua pimpinan partai politik, koalisi, dan tim pemenangan hadir di KPU.
Datang ambil nomor, udah kan.
Pak, harapannya nomor berapa, Pak?
Harapan saya kalau nggak nomor satu, nomor dua.